Nah, sementara itu ada juga yang bisa diteladani dari yang satu ini ya.
Kalau kita ingat, Manners Maketh Man ini merupakan petikan kalimat dari film Kingsman The Secret Service.
Ini sepertinya cocok disematkan untuk kontestan Pilkada DKI 2017.
Karena meskipun sempat bersaing ketat, ketiganya ternyata tetap menjalin silaturahmi setelah selesainya pilkada.
Ya, seperti Agus Harimurti Yudhoyono ini yang diketahui ternyata menjenguk Basuki Cahayapurnama atau Ahok dan juga bertukar doa di dalam Makobrimob.
Demi Allah, saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Pilkada DKI Jakarta telah usai.
Jakarta resmi dipimpin gubernur dan wakil gubernur baru per 16 Oktober 2020.
Tak dipungkiri, kontestasi Pilkada Kota Batavia cukup panas.
Saling sindir program satu dan lainnya pun tak terhindar ketika debat digelar.
Namun, nampaknya bara persaingan di antara kontestan telah usai.
Dan silaturahmi pun kembali dibangun.
Agus Harimurti Yudhoyono diketahui menjenguk Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok di Mako Brimob Kelapa II Depok, Senin pagi 17 Oktober.
Pada akun Instagramnya, AHY mengunggah sepotong surat berisi doa yang ditulis Ahok untuknya.
Surat itu berbunyi,
Terima kasih atas kunjungan dan dukungannya untuk saya dan keluarga.

Sehat, penuh sukacita dan damai sejahtera menyertai keberhasilan dalam hidupnya.
Salam hormat untuk Pak SBY dan Ibu Ani. Salam BTP.
Pada unggahannya itu, AHY juga menceritakan atmosfer pertemuannya dengan mantan Gubernur Jakarta itu berjalan hangat.
Ahok menerima kunjungannya dengan baik.
Dalam pertemuannya itu, mereka saling mendoakan agar keduanya bisa menjadi lebih baik dan bermanfaat untuk orang banyak.
AHY juga menambahkan terima kasihnya atas karya pemimpin terdahulu.
Dan mengajak seluruh elemen masyarakat kembali bersatu.
Dan memberi kesempatan bagi pemerintah baru untuk berbenah dan menjadikan ibu kota lebih baik dari yang pernah ada.